Partai Gerindra mengisyaratkan nama Ustadz Abdul Somad yang direkomendasikan Ijtima Ulama sudah tereliminasi dari kandidat Cawapres Prabowo.
Pasalnya, Ustadz Somad telah menolak dan memilih untuk berdakwah.
Kini Gerindra fokus menyeleksi cawapres Prabowo bersama Demokrat, PKS, dan PAN.
Partai Gerindra menghormati keputusan Ustadz Somad yang tidak bersedia maju sebagai cawapres meski namanya direkomendasikan oleh para ulama.
Wakil Ketua Umum Gerindra Ferry Juliantono menjelaskan dalam pertemuan empat sekjen malam ini.
Partai yang akan mendengar masukan dari Demokrat, PAN, dan PKS soal sosok cawapres Prabowo.
Selain itu, empat sekjen koalisi Prabowo juga akan membahas soal pembentukan tim sukses dan strategi pemenangan.
Namun Gerindra mengisyaratkan keputusan akhir cawapres tetap di tangan Prabowo. Sudah menyerahkan, Pak SBY sudah menyerahkan ke Pak Prabowo.
PKS sudah menyampaikan menyerahkan kepada Pak Prabowo.
Tapi ya sama bahwa Pak Prabowo tentu tidak akan mengambil keputusan ini.
Karena juga mendasarkan kepada masukan dari tokoh-tokoh, rekomendasi yang kemarin dari Forum Ijtima Ulama.
Kemudian juga masukan-masukan dari partai-partai yang koalisi.
Nah, kemudian ya tentu akan dimatangkan bersama.
Kalau peluangnya Ustadz Somad gimana, Mas? Ini kan Pak.
Ustadz Somad sudah kita dengar sendiri dari sosial media dan dari Instagram beliau.
Sepertinya Pak Ustadz Abdul Somad akan memilih tetap di jalan dakwah.
Tetap memberi suluh dan saya berpendapat secara pribadi memang sebaiknya Ustadz Abdul Somad.
Meskipun mendapatkan rekomendasi dari Forum Istiqma GNPF Ulama kemarin, tetap berada di jalan dakwah.